Masih lama gak sih?
Kayaknya lumayan masih lama soalnya harus dicek dulu.
Ditinggal dulu gak apa-apa kali ya?
Ya udah, titip ya, Ceng, nanti diambil.
Duh, kok Haikal gak dateng-dateng ya?
Nah, Haikal nih.
Lo yang di mana? Lo di mana sih?
Ah, udah nanti lagi aja deh ceritanya.
Sekarang lo di mana?
Gue lagi di Jalan Cikajang nih.
Yaudah kalau gitu tungguin ya.
Gue gak jauh dari situ kok.
Oh yaudah, yaudah, oke.
ini semua udah bener kan
Motor butut ini udah selesai?
Motor lo udah selesai?
Jadi jangan ganggu hubungan gue sama Devi lagi, ngerti?
Emang selama ini Bu Devi bilang kalau dia ngerasa terganggu?
Yang keganggu gua.
Gue yang keganggu.
Ya udah, kalau emang kamu yang terganggu.
Kamu check up aja ke RSAJ.
Gue keganggu sama lu.
Hidup di dunia ini.
Saya bilang Bu Devi kamu.
Ngepel.
Biar mogok tuh John.
Kayaknya sih radiatornya bocor.
Gue tadi udah nelfon Haikal sih.
Katanya dia mau ke sini.
Gak tau, gak dateng-dateng anaknya.
Isiin lagi aja radiatornya.
Air lah.
Terus airnya ada di mana?
Udah lo tunggu di sini aja.
Gue nyari dulu ya.
Panas banget nih radiator gue.
Udah, lo coba nyalain, Gih.
Yaudah, mending sekarang lo bawa mobil lo ke bengkel.
Biar gue ikutin lo dari belakang.
Lagi bersama saya. Tenang aja, Arnold.
Memuaskan sakit hati kamu.
Kamu terluka. Yang penting.
Bisa bersama Arnold. Loh.

Panas juga.
Gak usah emosi, gak usah emosi, gak usah emosi.
Ngapain di situ nongkrong di jalan, nongkrong tuh di kafe.
Masih lama gak sih?
Kayaknya lumayan masih lama soalnya harus dicek dulu.
Ditinggal dulu gak apa-apa kali ya?
Ya udah, titip ya, Ceng, nanti diambil.
Ray, lo kenapa kabur sih dari rumah?
Udah, ntar lagi aja deh gue ceritainnya.
Nanti dikabarin katanya kalau udah kelar.
Ke rumah gue dulu yuk.
Jadi gitu, gue tuh sebenarnya lagi kesel sama Abah, Sin.
Abah tuh ngebohongin gue.
Ternyata dia tuh cuma pura-pura amnesia.
Itu si Abah ngapain sih pura-pura amnesia?
Gak jelas banget.
Ya, dia alasannya sih ya.
Abah bilang dia pengen bawa gue pulang ke Bandung.
Karena Abah gak tenang kalau gue di sini.
Soalnya takut si Kobar tuh nyakitin gue lagi.
Soalnya kan Kobar tuh orangnya pendendam.
Terus udah gitu abah kan gak mau gue balapan lagi.
Ngerti, ngerti, ngerti. Terus gimana?
Ya sekarang gue bingung gue mesti ke mana.
Gue nginep sementara di sini boleh ya?
Masalahnya kasihan juga sih Abah.
Abah pasti nungguin lo kan di rumah.
Soalnya mau gimana juga, apa yang Abah lakuin ke lo sekarang ini tuh pure karena Abah tuh sayang banget sama lo.
Buat balapan.
Balapan tuh kan hidup gue banget.
Mau sampai kapan pun selama gue mampu, gue pasti ikut balapan terus.
Asik juga sih.
Ya nggak gitu juga keles.
Ke rumah nih.
Takutnya gue ketemu Abah, gue emosi.
Ngeluarin kata-kata kasar.
Ntar yang ada gue nyakitin Abah.
Yaudah deh kalau emang niat lo baik biar lo gak berantem sama Abah.
Boleh deh nginap.
Makasih ya, Cindyku sayang.
Lo gak boleh bilang sama siapa pun gue ada di sini, oke?
Udah lo habisin dia.
Haikal udah babak belur.
Tapi tadi keburu ditolongin sama.
Mondi sama abahnya Raya itu.
Dia itu selalu ikut campur urusan kita.
Kalau kayak gini keadaannya,
Menurut gue mendingan kita culik aja Rayanya.
Untuk mancing Abah.
Itu nggak mungkin.
Kalau kita culik dia.
Bang Kobar pasti marah sama kita.
Men, tapi sekarang keadaan kita kayak gini.
Emangnya kenapa sih?
Gue juga gak tahu alasannya.
Bang Kobar juga lagi di penjara.
Dia juga gak bakal tahu kalau kita nyulik Raya.
Mau gak mau kita harus culik Raya.
Kita culik dia, tapi kita nggak usah apa-apain dia.
Intinya kita panggil abahnya.
Baru kita habisin.
Udah lah men, gak usah mikir.
Kita nggak punya jalan lain lagi.
Mau nggak mau kita harus culik Raya.
Kalau gitu gue cabut dulu ya.
Gue gak mau kedok gue.
Hati-hati. Oke, guys.